Sementara itu, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan Jumat pagi meninjau harga dan stok bahan kebutuhan pokok di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur.
Dalam tinjauannya, Zulhas menemukan sejumlah kenaikan barang kebutuhan pokok.
Seperti telur ayam yang kini mencapai Rp32.000 per kilogram, cabai yang sebelumnya Rp80.000 per kilogram kini menjadi Rp100.000.
Menteri Perdagangan menegaskan, meski sejumlah bahan kebutuhan pokok mengalami kenaikan,
Namun stok barang kebutuhan pokok saat ini dipastikan aman.
Kenaikan harga bahan kebutuhan pokok yang terjadi saat ini karena beberapa hal, salah satunya faktor cuaca.
Kilo. Ya, karena memang musim tanamnya bergeser, panennya bergeser, bulan depan baru panennya agak banyak, bulan April panen raya.
Tapi secara keseluruhan, tadi teman-teman lihat sendiri, yang paling penting barangnya banyak.